Berangkat siang ini.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Pasti minta diantarin ke rumah Haji Sodik.
So tau lo.
Gua minta diantarin ke Haji Murad.
Sama laki lo.
Masa baju udah jelek begini masih.
Bang Ojak nggak bisa beliin.
Masa cuma beli baju rumahan doang kagak bisa sih?
Ojak kan ada duit hasil ngojek.
Iya, Bang Ojak nggak bisa beliin.
Soalnya Bang Ojak lagi ke Cileungsi.
Ngapain ke Cileungsi?
Lagi lihat bakal rumah.
Lu mau beli rumah di Cileungsi?
Emang lu tahu Cileungsi di mana?
Sehat, Man? Alhamdulillah.
Lu ngapain di daerah sini, nyasar?
Kagak, gue emang sengaja mau ke sini.
Tuh, ini biola langka.
Kalau lu jual lagi, seenggaknya laku 6 juta.
Percaya sama gue.
Ya kalau laku 6 juta, kenapa lo aja yang gak jual?
Kalau gue yang jual, lama, Jack.
Pan lu tahu gua kagak ada motor kayak lu.
Kalau sama lu gua jual.
Ribu aja dah.
Gua sih mau aja, Man. Cuman.
Kan gue tau lo dulu.
Lu kang tepu, gua aja pernah lo tipu.
Jangan-jangan sekarang lo mau nipu gue lagi.
Jackie my bro, lu kan sekarang udah dewasa.
Masa gua mau nepu lu lagi?
Emak heran sama laki lo.
Yang jadi penagih utang lah.
Kerja di Lampung lah.
Sekarang mau beli rumah di Cileungsi.
Ke mana sih jalan pikiran laki lo?
Setahu Tati yang bisa jalan kaki, Mak.
emak bukan pikiran
Yang ngejawab elu.
Baru pulang pengajian, Be.
Nah, gitu dong.
Ini gue beliin gorengan buat lu.
Maaf be, saya lagi buru-buru.
Kalau mau gorengannya kasih Tati aja.
Saya pergi dulu ya.
Ini gorengan buat lo.
Lah, terus gorengan ini buat siapa?
Buat saya aja, Be.
Yaudah, gua ambil.
Gue mesti pulang dulu, gue nggak bawa duit.
Kalau gitu gue ikut.
Sekalian mau silaturahmi sama si Tati.
Si Tati masih cantik dulu gak sih?
Oh iya, keriting.
Lu dulu suka sama si Tati ya?
Gue baru inget sekarang.
Yang dulu-dulu nggak usah diungkit-ungkit.
Gue inget, lo dulu bikinin puisi buat si Tati.
Akhirnya lu bacain deh pas di perpisahan sekolah.
Dulu emang gue suka sama si Tati.
Setelah gua tahu Tati demen sama lu.
Tapi lo sekarang masih suka kan?
Gue bilang pelan-pelan.
Sebelum pelan, saya kan harus ngelem dulu, Babe.
Ya udah jalan.
Habis dah gorengan gua.
Lah, nggak pakai keong jalannya?
Gua gak jadi beli biola lu.
Lu tega amat sih sama gue, Jack.
Bakal nebus obat buat emak gue.
Emak gua.
Eh, emak lo udah meninggal.
Belum gimana yang dulu meninggal?
Terus mau ke mana lagi?
Bang, kita lagi butuh duit buat DP rumah.
Abang malah mau beli biola.
Dengan abang beli biola.
Kita bisa DP-in rumah.
Tati gak ngerti.
Jangan pergi dulu.
Ongkosnya? Lu kira gorengan yang lu makan.
Kagak dibeli pakai duit.
Gua sambil pakai sendal lu.
Assalamualaikum, Bang Haji.
Gua mau pantun.
Oh, pantun.
Ya udah terusin dah.
Gue gak akan nafsu dah.